Tanah airku tidak kulupakan.
Dan terkenang selama hidupku.
Biarpun saya pergi jauh.
Tidak akan hilang dari kalbu.
Tanahku yang ku cinta.
Cintai.